Dia tuh kayak main switch gitu loh, jadi kayak dikasih jarak lawannya dia, jadi ngasih space yang lebih gitu loh di bawahnya.